Wali Kota Surabaya, Tri Rismaharini, kembali dibuat kesal saat melakukan sosialisasi bahaya narkoba di hadapan ratusan siswa sekolah menengah pertama di Jalan Menur, Surabaya.
Risma mengeluh karena tingkat penggunaan narkoba di kalangan pelajar di Surabaya semakin banyak.
susah cari uangnya takut hanya untuk dia bermimpi
Hari ini saat memberi sosialisasi bahaya narkoba pada ratusan siswa SMA IPIMS di Jalan Menur, Surabaya, Rabu siang.
Risma menyayangkan banyaknya.
selain memberi penjelasan bahaya narkoba risma juga memotivasi agar para siswa tekun belajar meski kekurangan
Tersebut. Kepada para siswa, Risma menggambarkan bagaimana masa depan para siswa saat sekali mencoba narkoba. Selain memberi penjelasan.
Penjelasan bahaya narkoba, Risma juga memotivasi agar para siswa tekun belajar meski kekurangan. Kita nemukan data di beberapa anak ini ada masalah mungkin yang harus kita selesaikan menyangkut kenakalan remaja. Karena itu saya coba datang di sini sambil menyemangati mereka untuk mereka bisa lebih prestasi.
Selain sosialisasi narkoba, Risma juga memberi pembekalan pada para siswa.
Untuk mulai membangun pendidikan karakter.
Risma berharap para pelajar Surabaya semakin berprestasi di Surabaya maupun nasional.